Katanya Kang Tisna itu udah indah mau ngojek lagi. Terus mau jadi badut sulap.
Bu Nur kata siapa?
Kata semua orang.
Kata suami saya, kata Bunga, terus kata saya barusan.
Itu sih cuma 3 orang.
Tapi info itu benar, Potati.
Kalau bener, alhamdulillah.
Kok Potati malah senang sih?
Kalau Kang Tisna jadi badut, saingan Bang Ojak ngojek jadi.
Nih ada nih yang jual baju badut second.
Lo lihat sendiri deh.
Ah, saya mah tahu atuh alamat ini mah.
Aku juga tahu alamatnya.
Ntar dulu, gue mau narik dulu.
Saya cuma mau mengucapkan terima kasih yang sebesar besarnya.
Kok saya? Itu kan punya Pur.
Ini aku punya HP bonus dari belanja.
Buat saya, Teh.
Meter di depan, belok ke kanan.
Terima kasih, Teh.
Yang penting kamu bisa kerja.

Bantuin, Be.

ada apel misalnya juga
Mas Pur.
Kang Tisna jadi mau jadi badut?
Kenapa Pak Sofian ketawa?
Denger Tisna mau jadi badut.
Kalau Mas Pur itu gabung sama Kang Tisna.
Pasti jadi lebih lucu.
Mak lu ke mana?
Gak tahu, Be.
Gak tahu, Be.
Lo, Ta.
Ada gue.
tidak ada yang ngerti
Bu.
Tadi Mas Pur cerita.
Cerita.
tidak ada yang ngerti
tidak ada yang ngerti
tidak ada yang ngerti
Yang bener.
Pak. Terus.
Terus? Sampai.
tidak ada yang ngerti
Belum ada terus.
Urusannya.
Be.
Ya.
Ya.
Kalau dari
tidak ada yang ngerti
tidak ada yang ngerti
Lu dapat.
tidak ada yang ngerti
Untungnya.
jangan lupa liat video ini

jangan lupa liat video ini
jangan lupa liat video ini
jangan lupa liat video ini
jangan lupa liat video ini
jangan lupa liat video ini

Nganggur tuh.
jangan lupa liat video ini
jangan lupa liat video ini

Apa? Bikin.
Sama jualan kue.

jangan lupa liat video ini

jangan lupa liat video ini
si tajudin kan nganggur tuh

Kamu di mana?
Kalau udah nariknya.
Kamu ke rumah saya ya.
Ya udah lo tunggu situ deh ya.
Tisna yang telpon.
Berasa di konter HP.
Bu, saya lagi buru buru, Bu Nur.
Bu Nur cuma mau tanya aja.
Kang Tisna mau jadi badut sulap.
Apalagi Bu Nur?
Potati mau ke mana?
Kok indah jawab pertanyaan saya?
Tadi kan Bu Nur bilang.
Bu Nur cuma mau tanya aja.
Bukan mau minta jawaban saya.
Hati-hati di jalan, kakak.
Jangan ngeledekin gitu dong, Kakak.
Maaf deh, Kak.
Katanya Kang Tisna itu udah indah mau ngojek lagi.
Terus mau jadi badut sulap?
Bu Nur kata siapa?
Kata semua orang.
Kata suami saya.
Terus kata saya barusan.
Itu sih cuma 3 orang.
Tapi info itu.
Kalau bener, alhamdulillah.
Kok Potati malah senang sih?
Kalau Kang Tisna jadi badut.
Saingan Bang Ojak ngojek jadi dikit.
Apa sih enaknya jadi badut sulap?
Kalau Bu Nur mau tahu,
Suruh aja Pak Sopian jadi badut sulap.
terus tanya apa enaknya
berikan saja pak
gak usah pedas pak

Im.
Tis, lu jangan grogi.
Kan lo mau jadi pesulap sama jadi badut.
Anggap semua yang ada di depan lo itu bebek.
Bebek entok apa bebek itik?
Apaan sih Pur teriak-teriak?
Gue masih denger.
Udah, kagak usah banyak ngomong.
Saya nggak mau mesen kalau Pak Mumun masih marah.
Ya elah, gitu aja marah.
Purno mau mesen apaan?
Jangan marah-marah ah.
Tambah jelek tahu Purno.
Adik-adik, ini ada bola.
Nanti Om masukkan ke sini, bolanya akan hilang.
Simsalabim.
bebe dibayar jaga